Saya ingin bersilaturahmi lebih erat lagi kepada seluruh rakyat Indonesia bahwa Indonesia itu aman dan tentram.
Tidak apa yang kita lihat di sosmed kan sangat gak enak dilihat, sangat gak enak dibaca.
Bahwa realitanya tuh bahwa kita tuh saling damai, saling tentram, aman.
Saya perwakilan dari cabor pencak silat yang mungkin salah satu budaya khas Indonesia.
Saya akan mempererat itu.
Bahwa pencak silat itu bisa membangun bangsa Indonesia gitu.
Pencak silat itu bisa mempererat dengan siapa pun, siapa pun orangnya, siapa pun.
Entah siapa pun lah gitu kan. Udahlah, niat saya niat baik sih.
Mungkin itu 14 emas tuh hasil dari motivasi kita dicaci maki di Malaysia ya.
Mungkin ini pembalasan.
Juga Ketua Umum PP.
Pertama itu, pertama juga itu, pertama ya waspada juga.
Karena itu salah satu musuh bebuyutan saya di sejak 2016.
Tiga kali di World Champion 2016 Bali semifinal, alhamdulillah menang.
Di Korea Open Championship kemarin di akhir 2000.
Dan sekarang akhirnya saya bisa membalas lagi.
Bonus kira-kira mau buat apa? Buat.
Haji keluarga.
kedua orang keluarga
Kedua orang tua. Iya.
Itu sudah nazar dalam hati saya.
Dan umroh tahun ini insya Allah doain ya.